Kepadatan juga terpantau di gerbang tol Cikampek Utama, Karawang, Jawa Barat pada Minggu malam.
Untuk mengurai kepadatan, Saudara, Jasa Marga masih menerapkan rekayasa lalu lintas baik one way maupun kontraflow.
Antisipasi ini diterapkan selama puncak arus balik Lebaran yang terjadi Minggu malam hingga Senin hari ini.